Suara lo. Oh iya. Tadi puisinya Roman apa ya? Kata-kata awalnya apa ya? Biarpun.
Jarak membentang. Apa lagi ya? Apa ini sih? Darren, kok kamu di sini? Kamu gak jalan sama Samuel? Si Samuel lagi ngedate sama Wulan, jadinya aku nggak ikut dia deh. Kan Samuel ngedate.

Kenal nih, kira-kira orang itu mau ngeliat kita.
Kayak gini nih. Gitu. Gimana? Kamu ada kan jaket kayak gini? Ada. Ya udah, aku ganti baju dulu ya.

Kalau dia pulang, bilang aku mau bicara sama dia.
Kata Tante Tiana, Wulan dan Samuel ada di cafe itu.
Jadi gini, begitu Wulan dan Samuel keluar dari kafe itu.
Lo berdua pura-pura jambret.
Nanti gue bakal muncul buat ngerebut tas itu dari lo berdua.
Oke, gua bantu lu.
Tapi lu harus ingat, lu jangan ngulangin kesalahan yang tadi.
Gue bakal tunjukin ke lo.
Kalau yang pantas dapetin Wulan itu bukan lo, tapi gua.
Iya, ini lagi jalan kok, lagi sama gua.
Bentar lagi paling.
Tenang aja sih, ini bentar lagi mau balik kok.
Lah, lu gak apa-apa lah.
Bangun, Lan.